Kita bisa membayangkan bagaimana kebahagiaan datang.
Di saat orang terkasih merekahkan senyuman.
Atau ketika ia merasa dicintai.
Diri sendiri berada dalam kondisi.
Sulit untuk mengerti apa yang selayaknya diinginkan.
Mengumpulkan semua yang diperlukan.
Suatu kebahagiaan yang tak ternilai.
Dengan memahami yang dibutuhkan.
Oleh orang yang kita kasihi. Pahami rupiah dengan belanja bijak.